Belakangan sempat ramai kasus pembunuhan yang terjadi di beberapa daerah.
Mulai dari kasus suami mutilasi istri di Ciamis.
Suami tega membunuh istrinya dengan sikat gigi di Kepulauan Riau.
Hingga suami bunuh istrinya lantaran kesal mendengar korban mengigau pria lain saat tidur.
Diduga mengalami depresi, seorang suami di Kabupaten Ciamis, Jawa Barat.
Nekat membunuh dan memutilasi istrinya.
Ketua RT menyebut warga juga merasa takut lantaran pelaku sempat berkeliling membawa senjata tajam.
Saya mau nolongin, cuman saya takut karena dia masih membawa senjata.
Itu bawa pisau, ya saya udah menghubungin, saya langsung ditinggal.
Seorang suami di Kabupaten Karimun, Kepulauan Riau.
Membunuh istrinya dengan sikat gigi.
Sikat gigi tersebut ditancapkan suami ke leher istrinya.
Sang suami mengaku membunuh istrinya karena merasa sakit hati.
Saya pulang kerja, dia tak pernah masak, nggak pernah.
Suruh masak, dia bilang aku bukan babu kata dia.
Kadang saya cuci baju sendiri.
Mama mertua saya ikut campur.
Kenapa sampai kepikiran Abang? Saya nikah.
Saya kenal isteri saya dah 6 tahun.
Saya pacaran 2 tahun.
Kenapa terpikir, Bang? Terpikir sampai untuk menghabisi istri sendiri?
Bang? Nah itu bang. Oh, itu gimana tuh?
Seorang suami tega membunuh istrinya sendiri yang sedang tertidur di rumahnya di Minahasa Selatan, Sulawesi Utara.
Tersangka turut melukai mertua atau ayah korban.
Pagi harinya memang ada suara yang membangunkan tersangka.
Sehingga tersangka tersebut berpikiran yang bagaimana mengambil senjata tajam di dapur.
Dan melakukan penganiayaan terhadap istrinya.
Kemudian setelah melakukan penganiayaan,
Tersangka tersebut menuju ke rumah mertuanya.
Yang kurang lebih berjarak 200 meter.
Melakukan penganiayaan juga kepada mertua laki-laki.
Akhir-akhir ini banyak kasus KDRT seperti suami bunuh istri yang ada di Ciamis.
Terus ada juga kasus.
Suami yang menancapkan sikat gigi di leher istrinya.
Nah, atau apa yang melatar belakangi suami bisa tega membunuh istrinya sendiri?
Apa faktornya dan bagaimana kita cara mencegahnya?
Langsung saja kita tanya dengan Mbak Hanifah Hasna, seorang kriminolog.
Mbak Niva, apa kabar? Sehat?
Mbak Hanifah, ini kita kan mau bahas soal mengapa suami tega membunuh istrinya gitu ya.
Dari pandangan Mbak Hanifah sendiri dari kriminolog nih terkait maraknya kasus suami bunuh istri ini seperti apa nih Mbak?
Jadi yang pertama kali harus kita lakukan adalah
Kenapa orang-orang menjadi semarah itu.
Padahal kalau kita pikirkan itu kan pasangan hidupnya.
Menemani dia dari awal sampai sekarang.
Nah, fenomena seperti ini itu bisa disebut dengan femisida.
Femisida itu adalah pembunuhan terhadap perempuan.
Karena kemarahan seorang laki-laki atau kebencian atau maskulinitas.
Sehingga membuat dia gelap mata dan membunuh si perempuan itu.
Nah, tanda-tandanya sebetulnya ada ya femisida itu.
Seorang laki-laki yang merasa tersinggung karena dominasi patriarkinya itu diusik oleh perempuan.
Ada yang karena ketidakmauan perempuan itu untuk melayani gitu ya, baik itu istrinya maupun seseorang yang dibayar gitu ya.
Nah, yang seperti ini yang membuat seorang laki-laki menjadi mudah sekali membunuh, melukai, bahkan membunuh pasangannya sendiri.
Nah, ini yang membuat kita menjadi khawatir karena di sekitar kita, kita juga nggak tahu apakah ada masalah dengan orang-orang atau pasangan-pasangan yang di sekitar kita.
Karena rata-rata ketidakharmonisan keluarga itu menjadi isu-isu domestik yang tidak disebarkan atau tidak disampaikan kepada keluarga.
Dan tahu-tahu sudah kejadian seperti ini.
Oleh sebab itu, kita harus mulai punya empati dan simpati atau kontrol sosial yang baik.
Terhadap lingkungan sekitar biar tidak terjadi kondisi seperti ini.
Jadi memang kasus ini tuh penyebabnya tuh seperti apa sih Mbak gitu, yang pemicunya gitu.
Oke, pemicunya tuh sebetulnya macam-macam ya.
Pemicu paling banyak itu untuk saat ini faktor ekonomi dan faktor asmara.
Kalau kita lihat motifnya, motif kejahatan pembunuhan itu ada dua.
Emosional itu segala sesuatu yang berhubungan dengan psikis gitu ya.
Kemarahan, kecemburuan, kebencian, dan lain-lain.
Pokoknya segala sesuatu yang berhubungan dengan psikologis gitu ya.
Kalau instrumental itu kepemilikan.
Ada beberapa laki-laki membunuh istrinya karena ingin menguasai hartanya.
Karena apa? Untuk dipakai untuk menikah dengan orang lain gitu ya.
Atau istrinya itu punya asuransi tertentu dengan total jumlah tertentu.
Sehingga dia kepengen memiliki itu dan membunuh istrinya.
Jadi ada emosional dan instrumental.
Termasuk ekonomi, masalah ekonomi juga seperti itu.
Jadi ada dua hal itu yang paling banyak.
Masalah emosional, itu masalah cinta, cemburu, dan lain-lain.
Dan masalah kepemilikan atau ekonomi tadi itu.
Nah, walaupun demikian, sebetulnya kita harus menarik lagi.
Sebetulnya kenapa sih ada laki-laki yang tega sekali membunuh istrinya?
Faktor internalnya misalnya usia.
Usia laki-laki itu segimana gitu ya.
Misalnya usianya 20 tahunan.
Tahunan itu adalah usia yang sangat-sangat kepengen memiliki si istri.
Jadi ada dominasi patriarki yang tidak bisa ditawar.
Karena di usia seperti itu, tugas perkembangannya adalah laki-laki ingin menguasai si perempuan itu.
Lalu kondisi psikologisnya seperti apa gitu ya.
Pengasuhan seperti apa yang dialami oleh laki-laki?
Apakah dia diasuh dengan kekerasan?
Sehingga dia merasa bahwa kekerasan adalah jalan keluar dalam menyelesaikan permasalahan.
Lalu lingkungan, kembali lagi.
Lingkungan yang membentuk dia seperti apa?
Ketika lingkungannya dia berada di lingkungan di mana kekerasan itu merajalela,
Ya dia akan melakukan hal yang sama.
Selanjutnya adalah apa namanya, media sosial yang dia lihat.
Kita sama-sama tahu sekarang media sosial itu banyak sekali menyiarkan kejahatan atau kekerasan.
Yang apa namanya, bisa menginspirasi banyak orang ketika dalam konflik.
Selanjutnya adalah bagaimana cara dia mengelola emosinya.
Nah, cara mengelola emosi ini yang bisa menghapuskan semua faktor-faktor tadi gitu ya.
Mau dia dari keluarga yang baik-baik, mau media yang dia tonton itu bagus.
Tapi kalau regulasi emosinya tidak baik, ini juga yang akan menyebabkan dia melakukan kekerasan terhadap istrinya.
Bagaimana cara seorang laki-laki meregulasi emosinya gitu ya, Mbak ya.
Terus untuk para istri nih, gimana caranya dia bisa mengetahui ada potensi suaminya ini bisa melakukan kekerasan gitu, Mbak?
Ini melanjutkan pertanyaan yang tadi.
Sebetulnya kalau kita udah lihat dari faktor internal dan eksternal,
Kita juga harus bisa melihat.
Pemicu permasalahan ini siapa?
Karena bagaimanapun juga kan kita harus bisa menilai secara objektif.
Jangan-jangan memang pihak istrinya itu adalah seseorang yang memancing untuk membuat si laki-laki atau suami itu menjadi marah dan melakukan agresi.
Banyak sekali kasus-kasus suami membunuh atau melakukan KDRT itu yang ternyata pelakunya istri juga.
Dia seorang istri yang terlibat menjadi korban.
Misalnya dia selalu memarahi suaminya ketika memberikan nafkah yang kurang, atau membandingkan dengan suami temannya, dengan tetangganya.
Nah, ini membuat si suami itu menjadi marah gitu ya.
Ketika sudah terjadi KDRT, biasanya suami yang disalahkan.
Padahal kalau kita lihat prosesnya sebetulnya istri yang melakukan pemancingan sehingga suami menjadi marah.
Kita mendeteksi suami-suami yang ada kemungkinan untuk melakukan kekerasan.
Sebetulnya ciri-cirinya sangat gampang.
Tidak bisa mengerem emosinya.
Membatasi pergaulan istri atau posesif.
Dia tahu di mana sisi lemah istrinya.
Sehingga dia bisa membolak-balikkan kondisi itu gitu ya.
Terus dia tidak bisa mengendalikan diri.
Istrinya cerita apa, dia sudah marah duluan gitu.
Padahal yang diceritakan itu apa.
Terus menunjukkan reaksi berlebihan terhadap segala sesuatu.
Nah, seperti ini tuh sebetulnya sudah menjadi warning terhadap istri, gitu ya.
Oh, ternyata suamiku adalah orang yang agresif.
Pertanyaannya, apakah bisa dicegah?
Sebetulnya kalau karakter itu susah disembuhkan.
Yang paling bisa adalah ketika memilih suami itu sendiri.
Makanya pendidikan pranikah itu sangat penting.
Karena pada saat itu atau pada masa itu.
Kita mengetahui bagaimana dia diasuh.
Bagaimana cara dia mengelola keuangan.
Bagaimana laki-laki itu menghormati kita.
Bagaimana cara dia menyelesaikan masalah atau mencari solusi.
Karena marah itu sebetulnya ada aturannya.
Ketika dia tidak bisa mengelola kemarahannya,
Sudah bisa dipastikan dia akan melakukan KDRT.
KDRT yang perlu kita ketahui tidak hanya melakukan kekerasan fisik.
Mengabaikan kebutuhan keluarga, dan melakukan kekerasan seksual.
Itu yang harus kita ketahui dari
Jadi itu semua tadi kita ketahui sebelum menikah.
Seperti itu, Mbak Dian.
Memang berarti memilih suami yang memilih suami sebelum menikah tuh penting banget ya, Mbak ya.
Yang pranikah pranikah itu ya. Ah,
Ternyata udah sebelum nikah tidak melakukan kekerasan gitu ya, Mbak.
Terus setelah nikah itu berbeda gitu ceritanya.
Nah, apakah pasangan suami istri ini harus berkonsultasi ke psikolog dengan ahlinya gitu?
Untuk mencegah kasus-kasus serupa.
Tapi kan tidak semua orang mau ke psikolog.
Karena masih banyak stigma orang yang ke psikolog itu adalah orang yang sakit gitu ya.
Apalagi kalau sekarang yang harus ke psikolog itu pihak laki-laki.
Jadi dia merasa bahwa feminin banget gitu loh.
Buat apa gitu. Dan psikolog itu kebanyakan perempuan ya.
Ya pokoknya yang harus berobat si perempuan itu gitu ya.
Jadi apa yang harus dilakukan?
Kita kan bisa melakukan memberikan masukan ya.
Masukan itu tidak hanya dari istri.
Karena kalau sudah bermasalah secara komunikasi,
Istri menyampaikan apa pun pasti tetap salah.
Si suami untuk mendapatkan edukasi dari pengajian.
Mungkin kalau agama lain bisa di gereja atau di mana pun.
Karena pasti ada materi-materi keluarga.
Lalu kita sampaikan kepada orang yang didengar.
Om, paman, orang tua, atau siapalah gitu ya.
Baru ketika sudah tidak bisa sama sekali,
Mediasi itu paling horor adalah mediasi.

Karena sebetulnya mediasi itu tidak untuk bercerai.
Untuk menyatukan, mendamaikan konflik yang tidak bisa diselesaikan oleh perorangan.
Upaya yang perlu dilakukan untuk mengatasi kasus-kasus serupa nih seperti apa, Mbak?
Atau mungkin dari pemerintah juga harus turun tangan, Mbak.
Secara personal atau apa ya, pasangan ya.
Berarti kan cara memilih pasangan.
Pemerintah harus melakukan edukasi sebagai upaya preventif.
Memberikan edukasi terhadap level paling rendah yaitu RT.
PKK itu apa namanya?
Kalau sekarang bisa disisipkan di situ.
Jadi ada penyuluhan dari level paling rendah.
Atau kalau sekarang kan sudah banyak ya edukasi-edukasi yang dilakukan di TikTok.
Edukasi yang dilakukan di Instagram.
Hanya saja ketika dilakukan di media sosial,
Tidak ada ukuran keberhasilannya.
Beda sekali kalau kita melakukan edukasi langsung ke orangnya.
Jadi setiap keluarga bisa dikontrol oleh ketua RT-nya.
Selain itu harus ketika sudah ada kejadian, sorry.
Selain itu, pemerintah juga harus membuat lingkungan yang aman.
Lingkungan yang aman itu berarti memberdayakan semua orang itu.
Karena kontrol sosial itu adalah cara yang paling efektif untuk menghentikan kejahatan.
Masyarakat kita pada saat ini sudah mulai abai.
Merasa bahwa ketika ada kejadian domestik itu bukan masalah mereka.
Sehingga tidak mau cawe-cawe, tidak mau ikut campur.
Karena takut mengganggu privasi orang.
Padahal orang yang sedang berkonflik di dalam keluarga itu
Nah, ini harus ada kesepakatan antara keluarga.
Bahwa ketika ada yang berteriak, ada yang marah,
Bolehkah ketua RT langsung mendatanginya gitu ya?
Karena kebanyakan dari kasus-kasus yang ada.
Tahu-tahu sudah maaf, sudah membusuk.
Padahal gejalanya harusnya sudah ada.
Yang tadi itu antara lain memberdayakan masyarakat.
Dan memberdayakan orang-orang yang sudah pernah menjadi korban.
Untuk menyampaikan kepada masyarakat bahwa menjadi korban itu tidak
Jangan pernah merasa menjadi korban adalah
Keapesan atau takdir bahwa perempuan itu memang sudah layak untuk dianiaya.
Tapi segera mencari bantuan.
Nah, orang-orang yang sudah menjadi penyintas itu diharapkan juga bisa mengedukasi yang lain.
Atau ketika masalahnya adalah masalah ekonomi,
Dana untuk membuat perekonomiannya menjadi semakin baik.
Sehingga dia berdaya secara ekonomi dan tidak dijajah oleh suaminya.
Memang perselisihan dan kesalahpahaman dalam pernikahan itu memang nggak bisa dihindari ya, Mbak ya.
Tapi jangan sampai lah terjadi sampai pembunuhan gitu ya. Iya.
KDRT gitu ya Mbak ya.
Sebetulnya semuanya akan menjadi baik.
Karena seperti yang Mbak Dian tanyakan di sebelumnya tadi kan,
Bagaimana bila pasangan ini sebelum menikah baik-baik saja gitu ya.
Menikah itu kan nggak sebulan dua bulan kan.
Dalam jangka waktu lama itu kan pasti ada perubahan.
Itu yang membuat orang berubah, gitu ya.
Nah, ketika komunikasi kita baik,
Sebetulnya segala hal bisa dikomunikasikan dan dicarikan jalan keluar.
Tapi ketika komunikasinya buruk,
Itu adalah jalan utama menuju perselisihan.
Kuncinya berarti di sebuah pernikahan itu komunikasi ya, Mbak ya.
Jangan dipendam, betul sekali.
Nah, korban itu ada dua.
Hmm. Korban ketika sudah terjadi KDRT,
Atau korban saat terjadi perpisahan.
Banyak sekali orang tua yang merasa bahwa
Suami istri harus selalu mempertahankan pernikahan.
Apa pun yang terjadi tetap harus dipertahankan demi anak.
Padahal tidak ada anak yang happy, bahagia.
Dan tumbuh dengan baik dari kedua orang tua yang tidak harmonis.
Jadi jangan salah kaprah menyampaikan bahwa ini untuk anak-anak gitu.
Karena semakin buruk komunikasi orang tua,
Semakin disharmonisasi yang terjadi di keluarga itu.
Jadi jangan salah kaprah gitu ya.
Lalu bagaimana dengan anak-anak yang
Ibunya atau salah satu orang tuanya.
Menjadi korban kekerasan hingga meninggal dunia.
Berarti kan salah satu harus mendapatkan hukuman.
Karena bagaimanapun juga dia sudah melakukan kejahatan.
Yang dilakukan adalah menitipkan ke keluarga alternatif.
Keluarga yang sudah dipilih oleh pemerintah karena pengasuhannya sudah baik.
Biasanya sudah ditunjuk tuh, gitu ya.
Bisa jadi uaknya atau neneknya.
Yang sudah dinilai oleh pemerintah bahwa ini adalah keluarga yang sehat.
Atau di lembaga-lembaga tertentu yang sudah ditunjuk pemerintah.
Dan mendapatkan ilmu-ilmu parenting.
Karena apa? Bagaimanapun juga anak-anak tidak boleh kehilangan orang tua.
Dan tidak boleh kehilangan kasih sayang.
Karena dalam perkembangannya ketika mereka kehilangan itu semua,
Mereka akan delinquen di masa selanjutnya.
Delinkuent itu adalah anak-anak yang menyimpang.